Informasi berikutnya, Majelis Hakim Pengadilan Negeri Surabaya memvonis bebas mantan Kasat Samapta Polres Malang AKP Bambang Sidik Atmadi pada kasus tragedi Kanjuruhan.
Majelis hakim menilai Bambang tidak terbukti atas dakwaan yang diberikan jaksa.
Dalam pertimbangannya, hakim menyebutkan bahwa tembakan gas air mata yang diperintahkan Bambang Sidik tidak mengarah ke tribun.
Hakim mengatakan gas air mata yang ditembakkan pasukan yang dipimpinnya menguap ke udara dan tidak mengarah ke tribun.
Hakim memerintahkan jaksa melepas Bambang segera dari tahanan dan memulihkan nama baiknya.
Kepanikan yang terjadi di tribun lebih disebabkan pasukan Brimob yang dipimpin AKP Hasdarmawan.
Mengadili. 1. Menyatakan terdakwa Bambang Sidik Ahmadi SH tersebut.
Dan meyakinkan bersalah melakukan tindak pidana sebagaimana di dalam.
Dakwaan ke-1 dan dakwaan kedua dan dakwaan ketiga jaksa penuntut umum.
Dua, membebaskan terdakwa oleh karena itu dari dakwaan ke-1 dan dakwaan kedua dan dakwaan.
Tiga jaksa.

Maka dibebaskan garis miring dikeluarkan dari tahanan segera setelah putusan ini diucapkan. 4. Memulihkan hak terdakwa dalam kemampuan, kedudukan dan
Sebelumnya Majelis Hakim Pengadilan Negeri Surabaya juga menjatuhkan vonis ringan terhadap terdakwa tragedi Kanjuruhan lainnya.
Ini mantan Danki Brimob Polda Jawa Timur AKP Hasdarmawan yang divonis 1 tahun 6 bulan penjara.
Majelis Hakim menilai Hasdarmawan secara sah dan meyakinkan melanggar pasal 359 dan 360 KUHP.
Vonis ini lebih rendah daripada tuntutan jaksa 3 tahun penjara.
Majelis hakim menilai Hasdarmawan lalai atau alpa hingga membuat luka dan matinya orang.
Semua unsur yang didakwakan jaksa terbukti secara sah dan meyakinkan.
Asdarmawan dinyatakan lalai karena tidak memperhitungkan dan menduga-duga akibat perintah menembakkan gas air mata ke arah penonton.
Hakim juga menilai perbuatan Hasdarmawan berlebihan dalam menangani kekisruhan pada malam 1 Oktober 2022 itu.